Dan saudara, kita beralih ke informasi lain.
Presiden Joko Widodo mengizinkan pembelian lahan di Ibu Kota Negara Nusantara atau IKN.
Asal tidak melanggar ketentuan.
Harga tanah akan ditentukan oleh otoritas IKN.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengungkapkan,
Presiden Jokowi meminta agar status lahan di IKN untuk investor segera ditetapkan.
Dalam rapat terbatas hari Rabu lalu, disepakati lahan di IKN bisa dibeli.
Menurut Basuki, Presiden menerima banyak keluhan dari investor.
Terkait percepatan investasi dan kesiapan lahan di kawasan IKN. Lahan bagi investor agar segera ditetapkan statusnya, kemudian.
Kerja cepat, tapi tidak melanggar aturan.